Meskipun puncak arus balik sudah kita lewati, gerbang tol Palimanan kembali padat oleh kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Penumpukan sempat terjadi hingga petugas harus melakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Sementara itu dari arah sebaliknya, penumpukan kendaraan sudah terjadi sejak pagi.
Sedikitnya jumlah gerbang yang dibuka membuat antrean kendaraan sempat juga mencapai sekitar 3 km.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini seputar arus balik di daerah Palimanan, Jawa Barat,
Kita langsung saja berhubungan ataupun juga terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Katrina Inandia di sana.
Saya melihat ada dua jalur tepat di belakang Anda, satu jalur sangat lengang, satu jalurnya padat sekali kendaraan.
Bagaimana update arus balik kali ini, Katrina?
Ya, selamat sore Hera.
Sebenarnya yang Anda lihat di belakang saya adalah yang terlihat lengang itu sebenarnya adalah pintu arah menuju Jawa Tengah dari Jakarta.
Memang saat ini terlihat lengang, tapi antrian di belakangnya itu bisa mencapai 3 km, Hera.
Artinya saat ini di gerbang tol Palimanan terjadi kemacetan di dua sisi.
Di mana kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah mengalami kemacetan.
Begitupun juga dengan kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju ke Jakarta.
Hal ini terjadi karena memang tadinya diperkirakan bahwa arus balik masih akan terjadi hari ini.
Karena itu memang gerbang tol Palimanan yang dibuka untuk arah Jakarta jumlahnya ada 21 gerbang.
Sementara dari arah Jakarta hanya 5.
Tapi ternyata memang dari arah Jakarta sudah banyak sekali bis-bis besar atau bis-bis antar kota.
Yang kembali setelah pada puncak arus mudik kemarin mengantarkan para pemudik kembali ke Jakarta.
Dan siang tadi memang kondisi arus mudik, maksud saya arus balik dari daerah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Sempat ramai lancar, tapi kali ini sudah kembali terjadi kepadatan.
Hingga tadi pada siang dan sore hari, Hera, sempat petugas kepolisian akhirnya terpaksa untuk mengalihkan arus kendaraan.
Untuk keluar lewat gerbang tol Plumbon untuk kemudian baru boleh masuk lagi ke tol setelah melewati Pantura dan juga Palimanan.
Hal ini memang perlu dilakukan karena penumpukan kendaraan di gerbang tol.
Palimanan sudah kembali panjang. Hera.
Ya, Katrina, ini menarik karena hari ini sebenarnya sudah mulai libur panjang, sudah selesai, hari ini sudah mulai beraktivitas.
Harusnya saya berasumsi bahwa sudah selesai puncak arus balik. Tapi mengapa masih ada antrian sepanjang ini?
Dan informasi di lapangan, apakah petugas juga memproyeksi masih akan terjadi hingga kapan antrian kendaraan?
Ataupun juga kemacetan di arus balik kali ini?
Ya Hera, memang prediksi arus balik di tahun ini cukup menarik.
Karena kemungkinan besar akan terbagi dalam dua puncak.
Di mana puncak sebelumnya sudah terjadi pada akhir minggu lalu, yaitu pada hari Sabtu.
Jumlah kendaraan yang lewat di gerbang tol Palimanan ini jumlahnya sampai 61 ribu.
Sementara di hari Minggu hingga 58.000.
Namun ternyata karena anak-anak sekolah baru mulai masuk pada pekan depan, Hera.
Banyak juga keluarga-keluarga yang baru mulai kembali ke Jakarta pada pekan ini.
Dan kemungkinan arus balik ini masih akan terus terjadi hingga hari Kamis mendatang. Hera.
Sekalian ya, sekalian.
Silaturahmi, kemudian silaturahim, kemudian sekaligus juga liburan bersama anak-anak.
Karena barengan jadwal liburnya.
Katrina Inandia, koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda.